Walaupun aku mencintai kamu, tapi sekarang aku bertanggung jawab atas anak-anakku.
Aku harus melindungi perasaan mereka.
Kamu sudah mengusir aku dan Syifa.
Dan sekarang kamu mencebloskan Kak Iko ke penjara.
Udah cukup ya, Afif.
Aku udah lelah untuk bilang cinta sama kamu, setia sama kamu.
Jadi aku mohon sekarang kamu pergi dan jangan ganggu aku lagi.
Bella, aku nggak akan pergi.
Aku sudah mencari kamu ke sana kemari.
Dan sekarang, ketika aku menemukan kamu.
Dengan Bella. Bella itu ada di luar, nggak tahu di mana, ngapain, sedang apa.
Ya wajar lah kalau misalnya Afif cari.
Sekarang juga kamu harus pulang.
Ma, ada apa lagi sih di rumah?
Pasti Cynthia nih pasti buat masalah.
Ini duit yang lo minta tuh.
Utang lo tuh 1,5 miliar.
Dan ini masih kurang.
Dot, gue janji gue bakal nyicil sisanya, tapi please lepasin Gavin, Dot.
Oh, jadi kalian mau nyicil? Oke.
Gue beri lo kesempatan.
Gue punya ingatan yang tajam soal.
gua punya ingatan yang tajam soal duit
Jangan sekali-sekali lo berani nipu gue.
Kalau lu nipu gue,
Lo akan menerima akibatnya. Ya.
Udah cabut dulu.
Mas Iko di penjara gara-gara kamu, Bella.
Afif sudah menjebloskan dia ke penjara.
Dan Mas Iko cerita.
Kalau Afif menolak untuk menerima.
Pemberian warisan dari Pak Arta.
Kalau belum ketemu sama kamu.
Afif tidak terima aku mengembalikan warisan dari Papa Arta.
Berarti apa yang Siti pikirkan soal Afif gak benar.
Afif gak sejahat yang Siti duga.
Kamu kenapa, Bel?
Siti, Afif gak terima aku mengembalikan.
Harta warisannya Papa Arta.
Dan sekarang dia ingin banget ketemu sama aku.
Kamu mau nemuin dia juga?
Masalahnya, Afif sudah menjebloskan Kak Iko ke penjara.
Karena dia dituduh menculik aku dan juga Syifa.
Jangan karena Afif nolak semua hartanya.
Terus kamu pikir kalau Afif itu cinta sama kamu?
Kalau Afif emang cinta sama kamu.
Harusnya dia ceraiin istri keduanya itu.
Dia pengen sama kamu.
Tapi dia juga gak mau ngelepasin istri keduanya.
Itu kan namanya serakah.
Terus menurut kamu aku harus gimana?
Kalau kamu nemuin Afif.
Itu berarti sama aja kamu ngebiarin dia menang.
Tapi emang itu ngejamin kalau dia bakal ngebebasin kakak kamu?
Nah, tuh mama udah pulang ya.
Kita samperin mama yuk.
Kamu jangan pergi, jangan temuin Afif.
Aku harus berbuat sesuatu.
Kak Iko udah di penjara.
Dan aku harus bebasin Kak Iko.
Ada apa dengan Iko?
Kenapa Iko masuk penjara?
Mama harus temui Iko.
Iya, Mama harus ke sana.
Mama, mama tenang aja ya.
Aku janji aku bakal membebaskan Kak Iko.
Dan aku bakal bawa Kak Iko ke mama.
Mama tenang aja ya.
Sini biar Syifa sama aku.

Kalau Kak Iko yang menculik aku dan juga Syifa.
Kamu dan keluarga kamu yang telah mengusir kami.
Kalian kadang gak menginginkan kami tinggal di rumah kamu.
Tapi sekarang kenapa kamu mencari aku lagi, mengganggu aku lagi?
Kamu sendiri yang gak menganggap Syifa ini anak kamu.
Tenang dulu, aku mau jelaskan semuanya.
Apa pun alasan kamu, aku udah gak mau denger lagi, Afif.
Kamu itu adalah laki-laki egois.
Gak bertanggung jawab.
Kamu tuh udah bener-bener berubah ya.
Kamu itu gak punya hati.
Rumah di belakangnya Bella itu familiar.
Itu kan rumah.
Aku minta sama kamu untuk tidak mencari aku lagi.
Aku sudah mengembalikan sebagian harta warisan yang Papa Arta kasih ke aku.
Kalau aku tidak mengembalikannya, kalian gak dapat harta warisan itu, iya kan?
Rumah itu kan rumah yang ada di dekat rumahku.
Gak salah lagi.
Bella! Bella! Aku tahu kamu ada di dalam.
Aku ingin ketemu sama kamu, aku ingin bicara sama kamu.
Afif, dia tahu aku ada di sini.
Ayo kita memulai semuanya dari awal.
Ego kamu begitu tinggi, Afif.
Sampai-sampai kamu gak mau mengakui kesalahan kamu.
Dan ego itu bisa berubah saat keadaan menyakitkan.
Dengan mudahnya kamu akan mendepak aku dan anak kita keluar dari rumah kamu lagi.
Dia pengen sama kamu.
Tapi dia juga gak mau ngelepasin istri keduanya.
Itu kan namanya serakah.
Bella.
Udahlah.
kita harus bersama
Kita hidup bersama lagi.
Kita mulai semuanya dari awal.
Kita tinggal di Menteng.
Walaupun kamu mau nolak.
Aku akan tetap membawa kamu ke sana.
Ayo, kita mulai semuanya dari awal.
Aku, kamu dan juga Dede Syifa.
Kita bangun keluarga kita lagi.
Apakah ego kamu bisa menerima kenyataan bahwa
Kamu sudah mengusir aku dan Syifa.
Dan sekarang kamu mencebloskan Kak Iko ke penjara.
Udah cukup ya, Afif.
Aku udah lelah untuk bilang cinta sama kamu, setia sama kamu.
Jadi aku mohon sekarang kamu pergi dan jangan ganggu aku lagi.
Aku nggak akan pergi.
Aku sudah mencari kamu ke sana kemari.
Dan sekarang, ketika aku menemukan kamu, aku tidak ingin melepaskan kamu.
Aku mohon sama kamu, tolong biarkan aku hidup sendiri.
Jangan ganggu hidup kami lagi, Afif.
Bella, aku mohon sama kamu.
Kamu dengarkan dulu baik-baik.
Aku sudah mencari kamu.
Setengah mati aku mencari kamu.
Sampai rasanya aku ingin putus.
Putus asa.
Tapi aku tetap terus mencari kamu.
Aku memang memasukkan Kaiko ke dalam penjara.
Karena aku yakin kamu pasti bakal keluar dari persembunyian kamu.
Dan sekarang terbuktikan.
Kamu keluar dan kita bertemu di sini.
Apa kamu pikir dengan cara ini aku bakal mau berkumpul lagi sama kamu?
Hanya kamu yang aku cintai.